Saudara, Kejaksaan Agung menetapkan 16 orang sebagai tersangka dalam kasus korupsi di perusahaan plat merah PT Timah.
Tak butuh waktu lama, Kejagung langsung menyita sejumlah barang mewah dari kediaman Helena Lim dan Harvey Moeis.
Kejaksaan Agung menggeledah rumah milik tersangka Harvey Moeis atas kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah PT Timah tahun 2015.
Selain sejumlah dokumen dan barang elektronik, dalam penggeledahan ini, Kejagung menyita dua mobil mewah milik Harvey Moeis.
Kedua mobil mewah yang disita ini yaitu Rolls Royce dan Mini Cooper.
Di mana masing-masing ditaksir memiliki harga 25 miliar rupiah dan 1,5 miliar rupiah.
Salah satu mobil mewah yang disita diduga merupakan kardo Harvey kepada sang istri, Sandra Dewi.
Dari kediaman Harvey, Kejagung menyita dua mobil mewah, yaitu Mini Cooper seri Countryman.
Seharga 1,5 miliar dan Rolls-Royce seri Ghost Extended seharga 25 miliar serta sejumlah dokumen.
Kebetulan tadi malam setelah sehari sebelumnya kita tetapkan sebagai tersangka, tim penyidik ini mendatangi rumah Pakubuwono milik HM.
Di sana kita melakukan penyitaan ada dua jenis mobil, yaitu Rolls Royce dan Mini Cooper.
Kemudian sejumlah dokumen, surat-surat.
Kita lakukan satu penyitaan, dokumen elektronik juga kita lakukan penelitian, dan beberapa barang berharga yang masih dilakukan suatu verifikasi oleh tim penyidik. Seperti itu.
Sebelumnya, Kejaksaan Agung lebih dulu menggeledah kediaman tersangka lain, Helena Lim, di kawasan PIK, Jakarta Utara.
Dari hasil penggeledahan di kediaman Helena, Kejagung menyita sejumlah dokumen dan uang tunai.
Masing-masing 10 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura.
Bahkan dari kediaman mereka berdua, Kejagung juga menyita 65 keping emas logam mulia hingga uang tunai, pecahan rupiah, dolar Amerika Serikat, dan dolar Singapura.
Selain penggeledahan dan menyita barang bukti dari kediaman Helena Lim dan Harvey Moeis, Kejagung juga memeriksa saksi lain, yaitu pengusaha Robert Bonusatya.
Pemeriksaan dilakukan guna memastikan ada tidaknya keterkaitan Robert dengan PT Refined Bangka Tin.
Salah satu perusahaan milik Harvey Moeis.
Memeriksa, memanggil dan memeriksa saudara RGS selaku saksi.
Kita harapkan keterangan-keterangan itu akan membuat terang peristiwa pidana yang.
Sedang terjadi dalam tindak pidana tata kelola timah di IUP wilayah PT Timah.
Kerugian yang mencapai 271 triliun rupiah dari kasus korupsi izin di PT Timah berasal dari perhitungan dampak kerusakan lingkungan.
Kebutuhan biaya yang besar dari perbaikan lingkungan akibat penambangan timah ilegal.
Serta dampak ekonomi masyarakat sekitar menjadi salah satu dasar dalam menghitung kerugian negara.
Dalam kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah ini, 16 orang ditetapkan sebagai tersangka.
Harvey Moeis dan Crazy Rich Pink, Helena Lim maupun 14 tersangka lainnya harus menjalani penahanan 20 hari di Rutan Salemba, Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Tim Liputan Kompas TV.
Saudara, tak butuh waktu lama, Kejagung langsung menyita sejumlah barang mewah dari kediaman Helena Lim dan Harvey Moeis.
Dua dari 16 tersangka kasus korupsi 271 triliun PT Timah.
Dan seperti apa dampak pada lingkungan?
Kita akan bahas bersama narasumber yang sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.
Sudah ada pengamat lingkungan yang juga pengajar Unika Soegijapranata, Bu Hotmauli Sidabalok.
Kita juga akan sapa peneliti Pukat UGM, Pak Zainur Rohman.
Buli, kalau kita lihat angka 271 triliun rupiah, masyarakat banyak yang menilai ini semuanya uang.
Ini kan ada hitung-hitungan dampak lingkungan ya Bu.
Yang pertama itu kan kalau izin tambang itu kan tentu ada biaya yang diberikan pada negara.
Selanjutnya juga ada retribusi.
Lalu kalau dia sudah beroperasi.
Pasti izin tambang, sedangkan yang resmi saja meninggalkan jejak gitu ya.
Kalau tambang timah itu biasanya ada lubang-lubang besar dari tambang yang di eksploitasi.
Nah, itu biasanya pengelola tambang itu dikenakan yang disebut dengan PES.
Jadi kalau ada kerusakan dia akan diberi.
Beban kepada negara untuk agar negara kemudian nanti mengalokasikan uang itu untuk pemulihan lingkungan.
Yang berikutnya adalah soal bagaimana kalau kita lihat ya, banyak tambang itu yang menyisakan persoalan.
Misalnya timah itu dikelola di apa namanya dibersihkan dengan atau pengambilannya dulu deh.
Pengambilannya dengan pompa pasir.
Kemudian pemilahan timah-timah itu.
Lalu ada cairan yang digunakan untuk membersihkan.
Dan itu kemudian akan mempengaruhi.
Jadi air yang digunakan itu akan tercemar dari bahan-bahan kimia yang digunakan untuk membersihkan, mengambil, mengolah gitu ya.
Dan untuk wilayah-wilayah yang berbatasan dengan laut, pesisir, itu akan terbuang ke.
Itu juga bisa diperhitungkan.
Biasanya itu diperhitungkan pada beban yang pengelola penambang lakukan gitu ya.
Kemudian apa dampaknya secara sosial?
Masyarakat itu contoh Bangka Belitung.
Tambang itu tidak lagi ada.
Tetapi sudah meluas di lautan.
Maka kemudian contoh sederhana saja ya.
Jadi kalau ada smelter gitu ya.
Ada perusahaan tambang di pesisir, di lepas pantai.
Maka dia akan merusak ekosistem pesisir.
Dan berikutnya, apa namanya, jarak tempuh melaut si pelaut itu akan terdampak.
Apa namanya, penguasaan atas wilayah pesisir.
Lalu ada juga karena tadi saya sebut.
Zat-zat kimia yang digunakan untuk penambangan.
Yang menyebabkan penurunan pendapatan masyarakat.
Nah, secara ekonomi itu semua bisa dihitung, Mbak.
Dan itu kemudian yang memunculkan angka 271 triliun begitu ya, Bu Uli ya?
Tapi bisa juga dari hitung hitungan begitu banyak tambang ilegal yang tidak terdata di pemerintah daerah maupun di pemerintah pusat.
Ini kan nggak masuk ininya ya.
Nggak masuk pajaknya, retribusinya pada negara gitu ya.
Jadi biasanya kalau yang tambang.
Timah seperti itu, lebih murah juga smelter itu untuk penghancuran smelter itu belinya.
Dari penambang-penambang ilegal gitu. Seperti itu dia. Baik, saya ke Mas Zainur. Mas Zainur, ini kan juga
Kemarin ketika kita nonton debat sempat rame juga soal mafia pertambangan yang sempat disinggung ya.
Oleh sejumlah pasangan calon ketika debat presiden kemarin. Dan sekarang kasusnya menyeruak begitu.
Ini bukti bahwa mafia pertambangan masih begitu merajalela di Indonesia. Kasusnya seperti apa?
Saja yang juga bisa di-highlight? Iya, Mbak Livi, semua jenis tambangan itu tidak lepas dari praktik.
Korupsi. KPK pernah membuat GNPSDA, itu adalah.
Satu gerakan nasional untuk penyelamatan sumber daya alam, dikaji bagaimana cara untuk melakukan.
Pencegahan agar tidak terjadi kebocoran. Kebocoran itu maknanya termasuk adalah potensi royalti dan.
Pajak yang seharusnya diberikan kepada negara, tetapi karena pertambangannya dilakukan secara
Ilegal, kemudian itu hilang. Atau yang kedua adalah yang sekarang juga terjadi, kasus yang sedang disidik.
Oleh Kejaksaan Agung, yaitu adanya pertambangan ilegal.
Di dalam dan di luar izin usaha pertambangan PT Timah. Nah, kalau yang di dalam IUP PT Timah ini.
Kan kemudian ditambang secara ilegal, hasilnya kemudian dijual. Dijual itu ada yang dijual kepada
Smelter swasta dan ada yang dijual kepada PT Timah. Artinya PT Timah itu membeli ya yang seharusnya.
Menjadi milik dia sendiri. Itu juga dihitung sebagai korupsi gitu ya. Nah, memang kalau yang dimaksud dengan 200.
Triliun itu memang adalah akumulasi gitu ya dari bentuk-bentuk kerugian lingkungan, termasuk di dalamnya ada kerugian ekonomi, ada biaya pemulihan, dan juga ada kerugian di luar kawasan hutan. Memang ini secara
Yuridis ada dasar hukumnya di Permen Hub 2014 7 2014, tetapi memang secara hukum ini memang masih menjadi.
Perdebatan para ahli. Kenapa? Karena ini kan kerugian perekonomian di dalam Undang-Undang 3199 tentang tindak.
Korupsi pasal 2 dan pasal 3 itu memang dikenal. Selain kerugian keuangan negara, ada yang disebut sebagai kerugian perekonomian negara. Tetapi sampai sekarang.
Bagaimana menentukan kerugian perekonomian negara itu belum ada juknis jukleknya secara jelas. Kalau
Kerugian keuangan ada, yaitu dengan prinsip nyata dan pasti, actual loss, dilakukan penghitungan oleh.
BPK, sehingga untuk menentukan kerugian keuangan negara itu sudah pakem. Sedangkan untuk kerugian
Perekonomian ini masih menjadi ruang besar untuk adanya perbaikan.

Kerugian perekonomian yang dikenal di dalam UU Tipikor ini bisa dilaksanakan penuntutannya oleh
Jaksa. Juga harus diingat bahwa kerugian yang fantastis 270 triliun ini nanti akan mengalami.
Kendala dalam hal apa? Pemulihan kerugiannya. Kenapa? Karena kalau didekati dengan pendekatan.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, ada batasan di dalam pasal 18, yaitu sebesar
Hasil kejahatan yang diperoleh oleh para pelaku. Nah, sedangkan kan tidak imbang.
Kerugiannya 270 triliun, mungkin keuntungan para pelaku tidak sebesar itu. Nah, ini juga ada.
Gap. Sehingga memang sektor peraturan masih sangat ada ketimpangan yang lebar dan ini.
Perlu untuk diselesaikan ke depan oleh para pembentuk peraturan. Tapi saya ingin kembali.
Ke depan Mbak Livi diskusinya. Pertanyaannya kan kenapa sih dari 2015 sampai sekarang baru diungkap?
Nah, itu kan pertanyaan pentingnya Mbak Livi. Kalau menurut saya memang ini ada pembiaran oleh negara.
Negara itu kan punya aparat pengawas ya, juga ada aparat penegak hukum, ada aparat pengawas di.
Pemerintah, ada aparat penindak di penegak hukum. Apakah tidak tahu? Tahu Mbak Livi, di depan mata Bangka Belitung itu luar biasa.
Semua orang tahu. Ataukah memang, maaf saya potong, modus lewat CSR-nya yang memang tidak terdeteksi oleh aparat?
Ataukah memang betul ada pembiaran yang Anda katakan? CSR memang menjadi salah satu modus, tetapi itu
Untuk mengalirkan keuntungan. Nah, sedangkan yang kita maksud adalah adanya tambang.
Timah ilegal yang luasnya bahkan dua kali lipat izin usaha pertambangannya PT Timah.
Itu tidak dilakukan penindakan.
Dibiarkan begitu saja dan ada dugaan kuat juga ada pelindung pelindung terhadap para penambang ilegal ini.
Nah, inilah yang menurut saya juga harus dikejar oleh pihak kejaksaan.
Tidak boleh berhenti hanya di 16 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Tetapi juga harus ditelisik dengan pendekatan tindak pidana pencucian uang, follow the money.
Siapa saja yang menikmati uang kejahatan ini?
Termasuk kita harus tahu juga apakah ada kemungkinan aparat aparat pengawas juga penegak hukum, pemerintah juga ingat.
Pernah ada laporan dari PPATK bahwa ada dana kejahatan lingkungan yang masuk ke politik.
Baik itu politik lokal maupun politik nasional.
Bu Uli, memang tata niaga pertambangan kita saat ini implementasinya seperti apa, Bu?
Ya memang yang namanya, apa namanya ya.
Pak Zainur sebut.
Jadi mengapa begitu lama?
Kita tahu ya, ini kita beri contoh Bangka Belitung.
Ini case-nya kan di Bangka Belitung.
Bangka Belitung itu sejak zaman penjajahan Belanda sudah punya 3 perusahaan timah.
Dan setelah Indonesia merdeka dinasionalisasi menjadi PT ya.
Dan salah satunya adalah PT Timah.
Nah, kalau kita kembali ke konstitusi kita, pasal 33 ayat 3 Undang-Undang Dasar 45.
Di situ disebut bahwa kekayaan alam itu harus dikelola sebesar-besarnya untuk kemakmuran rakyat.
Nah, pemerintah memberikan kepercayaan kepada perusahaan negara ya, dalam hal ini PT Tambang Timah.
Tetapi, nah itu tadi persis.
Bahwa law enforcement sangat lemah.
Dalam data kasus di KPK memang korupsi dari penambangan ya sumber daya alam itu sangat besar.
Dan agak susah masuk ke dalam guritanya, Mbak Livi.
Maka contoh saja kalau kita nggak jauh-jauh lihat di mana namanya Bangka Belitung ya.
Dari ribuan ribuan izin, ribuan tambang yang punya izin itu hanya 30%.
Karena barangkali ada setoran-setoran yang masuk ke mana-mana begitu ya.
Saya sepakat dengan Mas Jainur.
Bahwa ada upaya-upaya kekayaan alam ini hanya dinikmati segelintir orang.
Maka saya melihat ketika kita bicara soal kekayaan alam.
Pemanfaatan sumber daya alam itu harus diatur tata kelolanya dengan sangat ketat gitu.
Mas Zainur, ini kan kasus dari 2000.
Kalau tadi Anda sempat katakan penelusuran aset.
Itu apa kendalanya nanti untuk dilaksanakan?
Akan sangat dimudahkan ya bagi penyidik untuk dapat melakukan penelusuran aset.
Karena kan dengan PPATK itu semua jenis transaksi bisa di trace ke belakang.
Bahkan sampai ke 2015 atau 2012 bahkan.
Nah, memang mungkin nanti akan menjadi pemilahan yang cukup harus bijaksana adalah.
Mana yang memang merupakan bisnis to bisnis yang itu adalah sah.
Dan mana yang merupakan kejahatan.
Termasuk dalam tindak pidana pencucian uang.
Misalnya bagi para penerima hasil kejahatan ya.
Di dalam pasal 5 Undang Undang Tindak Pidana Pencucian.
Itu kan pencucian uang secara pasif.
Menerima hasil kejahatan yang diduga atau patut diduga merupakan hasil kejahatan.
Itu kan juga dapat dijerat dengan tindak pidana pencucian uang.
Nah, tentu nanti di situ juga harus ada kehati-hatian.
Kenapa? Karena ini kan bisnis gelap ini sudah berlangsung lama sekali.
Orang harus dipastikan bahwa bisa mengetahui.
Bisnis itu gelap atau bisnis itu adalah bisnis yang sah.
Kalau orang menduga bahwa berasal dari bisnis yang gelap tetapi masih diterima.
Maka itu harus diambil.
Nah, untuk para penyelenggara negara.
Mau itu sah dari pertambangan yang sah atau dari pertambangan yang ilegal.
Ya, itu semua merupakan bentuk tindak pidana korupsi.
Apakah berupa suap, pemerasan, atau gratifikasi gitu ya.
Sehingga khusus untuk para penyelenggara negara ya.
Aparat pemerintah, menurut saya tidak ada alasan apa pun.
Kecuali PPATK membantu kejaksaan untuk dapat memberikan data.
Siapa siapa saja yang memperoleh manfaat secara ekonomi dari praktik lancung selama berpuluh puluh tahun ini, Mbak Livi.
Terima kasih Bu Uli sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.